Jelang gelaran MotoGP Mandalika 18 hingga 20 Maret mendatang,
Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid Lombok mendapatkan permohonan untuk penambahan penerbangan atau extra flight.
Hingga Rabu kemarin ada 5 maskapai penerbangan yakni Garuda Indonesia, Citilink, Lion Air, Batik Air, dan AirAsia.
Yang sudah siap melakukan penambahan penerbangan.
Total akan ada 43 penerbangan tambahan yang diajukan jelang gelaran MotoGP Mandalika yang akan dimulai sejak 15 hingga 25 Maret mendatang.
Jam operasional Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid akan ditambah menjadi 24 jam demi memberikan pelayanan yang maksimal bagi calon penonton MotoGP Mandalika.
Dalam rangka event MotoGP sendiri ini memang ada beberapa permohonan.
Untuk penambahan penerbangan atau extra flight dan penerbangan untuk charter.
Itu sampai dengan saat ini tercatat ada 43 penerbangan tambahan.
Itu untuk rute Jakarta-Lombok, Surabaya-Lombok maupun Denpasar-Lombok.